Amir organisasi terorisme Jamaah Islamiyah, Para Wijayanto menjadi pimpinan terlama organisasi tersebut sebelum tertangkap pada Juni 2019 di Bekasi, Jawa Barat.
Para Wijayanto memimpin JI dari 2008 hingga 2019. Selama kepemimpinannya, JI mengubah haluan aksi ketiga negara, yaitu Suriah, Palestina, dan Yordania.
Kini, Para Wijayanto menjalani vonis hukuman 7 tahun penjara.
Kemudian bahwa menurut keterangan daripada Amir Parajayanto ini bahwa kemampuan bela diri anggota JI Muda yang dikirim ke Suriah itu diakui oleh organisasi teroris di Suriah.
Diakui itu. Diakui dia itu sudah benar-benar mempersiapkan ya.
Jadi tadi saya sampaikan itu mirip dengan atlet.
Atlet yang dilatih itu.
Dan tentunya bahwa di sana juga akhirnya anggota JI Muda itu yang sudah dilatih bela diri itu di sana menjadi pelatih juga.
Di melatih negara-negara lain yang bergabung di sana seperti ada fraksi jihad ISIS.
Kemudian Jabhah Nusrah, kemudian ada Free Syrian Army, ada Ahror Masyarakat.
Asli Suriah dan Tahrir al-Sham.